Itu adalah Sancaloka yang sedang menjelma menjadi ular.
Ada orang yang bawa karung tuh.
Itu pencurinya, Le.
Mau dibawa ke mana senjata itu?
Kok dibawa ke kadipaten?
Saya sudah mencarinya.
Ternyata tidak ada, Tuan.
Dia yang terakhir kali ada di gudang ini.
Dia tahu sesuatu.
Dia senjatanya. Bagus. Pasti mereka sekarang sedang panik. Dan kita
Balas dendam. Siapa kamu? Mau apa kamu? Belum saatnya kamu tahu siapa diriku.
Aku hanya ingin bertanya.
Semua tentang dirimu.
Aku akan melepaskanmu.
Kalau memang sudah.
Astagfirullahaladzim ya Allah.
Ya, ya, Mas Said.
Sekarang sudah waktunya sholat asar.
Apa pun yang terjadi.
Jangan pernah tinggalkan sholat.
Kita sholat berjamaah.
Tapi Mas Said.
Enggak apa-apa, Thomas sudah baikan.
Insya Allah lebih baik.
Soalnya Mas saya tidak biasanya seperti ini.
Ini sebenarnya ular apa?
Kok bisanya sampai mematikan?
Itu adalah Sancaloka yang sedang menjelma menjadi ular.
Sekarang adalah waktunya kamu menjemput ajal.
Sekarang sudah tidak ada lagi yang bisa menyelamatkanmu, Kalijaka.
Aku harus mencari bantuan warga.
Akhirnya aku bisa membalaskan dendamku selama ini.
Soma, Somi, cepat bawa Kanjeng Sunan pergi.

Aduh.
Cepat, cepat, Sam.
Paman, biar aku yang hadapi. Oh, jangan.
Jangan, Mas Said.
Setelah sekian lama, akhirnya aku bisa juga menghancurkan keturunan Saur.
Untuk yang satu ini biar kita yang menghadapi.
kemal ju gaga
aku akan memb databag
Sekarang kamu pasti sudah mati, Said.
Intinya, kita serahkan semua kehidupan ini kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Karena biar bagaimanapun juga, Allah lah yang mengatur semuanya.
Beliau yang tahu bagaimana yang bagus dan terbaik buat umatnya.
Ya sudah, kalau begitu kita lanjutkan lagi.
Waalaikumsalam. Ada apa, Pak?
Maaf Sunan, gawat, ada warga yang keracunan.
Baik, antar saya ke sana.
Ayo, cepat. Kita cari Sunan Kalijaga. Mudah-mudahan dia masih selamat.
Itu sama suami. Aduh.
Ya sudah, bawa dia ke rumah saya.
Kanjeng Sunan.